Menjelang libur Natal dan Tahun Baru, harga beras medium di pasar terpantau naik.
Pemerintah berusaha menjaga harga eceran tertinggi beras pada kisaran Rp9.000 hingga Rp10.000.
Namun di pasar harga beras medium mencapai Rp11.000 per kilogram.
Dan kondisi ini disebabkan oleh kurangnya pasokan beras medium dari daerah.
Saat ini harga rata-rata beras medium di pasaran mencapai Rp9.000 hingga Rp10.000 per kilogram.
Bergantung pada kualitasnya.
Harga ini naik Rp1.000 hingga Rp500 dari harga Oktober lalu.
Permintaan beras medium dari konsumen yang didominasi masyarakat ekonomi menengah ke bawah.
Tidak sesuai dengan pasokan yang tersedia di pasar.
Sehingga harga menjadi melonjak akibat kelangkaan barang.
Masalah ini sudah dianggap lumrah oleh pedagang meski harus merugi.
Karena tidak mungkin menjual beras premium dengan harga medium.
Untuk sementara ini naik terus.
Sama-sama kita maklum karena gabah sudah berkurang.
Kalau saya pedagang tidak merugikan, itu memang wajar dari kampungnya.
Masa saat panen sudah habislah begitu.
Nanti kemungkinan kalau ada sekitar antara Januari atau 4 Februari.